Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan untuk membahas soal ini, kontroversi peraturan daerah yang kembali mengemuka.
Tadi kita sudah bahas soal perda anti LGBT yang ditelurkan Pemkot Pariaman.
Pemerintah kota berharap perda ini kemudian bisa mengatur moral warga.
Perda yang mengatur moral, termasuk perda-perda berbasis agama.
Sejauh mana ini bisa efektif diterapkan? Bagaimana juga memastikan periode seperti ini tidak menimbulkan diskriminasi?
Tadi kita baru saja mendapatkan jaminan dari Genius Umar, Wali Kota Pariaman.
Bahwa persekusi tidak akan terjadi di Pariaman.
Tapi malam hari ini kami ajak Anda membahas topik ini bersama Surya Chandra.
Juru bicara hukum Partai Solidaritas Indonesia, PSI.
Mas Surya, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Hendar Samarantoko, jurubicara hukum Partai Gerindra.
Mas Hendarsam, terima kasih.
Sudah hadir di sini, terima kasih.
Dan juga ada Bang Irman Putra Sidin, ahli hukum tata negara melalui sambungan telepon.
Bang Irman sudah bersama kami.
Kami akan menyambungkan ke Bang Irman nanti.
Tapi pertama saya ke Mas Surya dulu.
Mas Surya, apakah juga hal-hal seperti ini yang disoroti PSI?
Dan akan kemudian posisi PSI bagaimana sebenarnya terhadap hal seperti ini?
Perda anti LGBT misalnya dan juga perda-perda agama.
Pertama perlu kami sampaikan ya.
Bahwa apa yang terjadi dengan perda berbasis agama.
Atau terinspirasi oleh agama ini.
Tidak cuma syariat tapi Perda Injili juga.
Itu berangkat dari lemahnya tata kelola pemerintahan.
Khususnya sejak desentralisasi.
Jadi memang ada semacam upaya untuk mengkamuflase kegagalan ketatanegaraan di daerah itu.
Dengan memberikan gula-gula lah istilahnya.
Nah, ini masalahnya adalah.
Ketika menggunakan agama sebagai.
Fondasi sebuah aturan yang bersifat umum.
Kita membangun sentimen di masyarakat seperti itu.
Agama itu salah satu sumber sentimen yang paling kuat.
Selain ras, etnik, dan seterusnya.
Nah, ini potensial atau sudah terbukti.
Di penelitian Komnas Perempuan misalnya.
Itu memberi stigma.
Prasangka-prasangka dan diskriminasi khususnya pada perempuan di negara ini.
Dan bukan tidak mungkin seperti Mbak Putri sampaikan.
Akan muncul pengadilan massa.
Karena sentimen yang lebih kuat.
Dan ini berbahaya dalam artian.
Dia akan mudah digunakan oleh kekuatan politik.
Yang tidak bertanggung jawab untuk menyerang satu kelompok tertentu.
Yang dia nggak suka misalnya.
Dan kemudian dapat label, dapat stigma melalui perda.
Dan sekarang perempuan, LGBT, macam-macam seperti itu.
Jadi bagi kami ini yang persis kita ingin persoalkan.
Dalam artian kita ini masih Pancasila pegangannya gitu.
Jadi pingin ada yang aturan publik ya berlaku secara publik.
Dia harus secara rasional dicek.
Pemerintah itu melaksanakan kewajibannya atau tidak.
Jangan karena agamanya sama, lantas kita melupakan tanggung jawab dia sebagai pemerintah.
Pelayanan publik dari pemerintah tidak boleh didasarkan pada sentimen.
Agamamu apa? Saya layani sesuai agamamu.
Dan kalau agamanya sama dilayani secara baik.
Pemerintah nggak bisa begitu.
Jadi pemerintah politik harus rasional.
Sentimen boleh subjektif.
Nah, ketika dicampur itu yang jadi berbahaya.
Oke, bagaimana dengan Gerindra, Bang Hendarsam?
Ya, pertama kami ingin tarik dulu ke atas bahwa tadi Bung Surya sudah sampaikan salah satunya tentang masalah Pancasila.

Sebagai dasar negara, sila pertama itu sifat adalah ketuhanan.

Jadi agama itu merupakan salah satu sumber hukum di Indonesia.
Jadi sumber hukum di Indonesia itu ada beberapa, salah satunya adalah hukum agama, ya kan, ada hukum adat juga dan ada hukum barat seperti.
Jadi itu nggak bisa juga dipisahkan secara apa namanya itu melihat literatur-literatur yang saya sampaikan tadi.
Nah, ini kalau terkait dengan masalah perda, ya kan, perda syariah.
Jadi saya harus jelaskan juga bahwa Perda Syariah itu kan cuma ada di Aceh ya.
Kalau dia berbasis atau agama ya seperti yang sudah saya sampaikan tadi, nggak ada masalah seperti itu.
Apalagi ini kan sudah melalui proses legislasi di tempat masing-masing.
Yang berikutnya juga bahwa tiap daerah mempunyai karakteristik sendiri-sendiri.
Perda ini hanya berlaku di suatu daerah tersebut tergantung kepada.
tergantung kepada kebenaran
tergantung kepada kebutuhan
Kebutuhan daripada satu daerah.
Kita ambil contoh refleksinya tadi dari Pariaman.
Ya kalau sampai waria itu sampai menjajakan diri di pinggir jalan itu kan nggak elok juga.
Apalagi situ sudah dijelaskan juga banyak sekali komplain dari masyarakat.
Jadi ini juga yang harus disikapi oleh pemerintah daerah khususnya untuk mengambil langkah untuk mengantisipasi hal tersebut.
Jadi kalau kita jelas nggak ada masalah.
Karena memang apa namanya?
Itu kultur hukum kita mengatur hal tersebut.
Jadi kita nggak boleh juga anti terhadap agama.
Semua yang berbau agama itu tidak kita tolak seperti itu.
Saya ambil contoh seperti ini.
Banyak sekali aturan hukum kita yang berlandasan ke agama.
Hukum perkawinan jelas itu landasannya agama.
Hukum perbankan syariah.
Itu landasannya agama.
Kalau semuanya akhirnya itu kita alergi dengan yang hal sifatnya agama.
kita ini mau dibawa negara sekuler
Dibawa negara sekuler atau apa kan gitu.
Nah, jadi itu yang harus kita lihat.
Karena ini tidak berlaku secara nasional.
Kalau kita berlaku secara nasional tentunya itu harus merangkul semua elemen.
Harus melindungi semua elemen masyarakat yang ada unsur-unsurnya.
Jadi selagi ini hanya berlaku di suatu tempat.
Apalagi kita melihat kayak contoh Pariaman ini kan masyarakatnya homogen ya.
Artinya rata rata muslim kan.
Kalau contohnya seperti saya orang Lampung.
Yaitu masyarakatnya mungkin lebih heterogen kan.
Ada berbagai macam.
Mungkin tidak bisa juga kita terapkan hukum yang berlandaskan atau berbasis agama seperti itu.
Nah, ini harus dilihat case by case.
Nggak bisa kita ada masalah agama kita alergi.
Ada masalah agama kita tentang seperti itu.
ya nggak bisa juga
Jadi prinsipnya kita sepakat, kita menyetujui apabila hal tersebut sesuai dengan aturan hukum yang ada.
Kita sudah tersambung dengan Bang Irman.
Bang Irman, selamat malam.
Malam, Mbak Putri.
Bang Irman, sayang sekali tidak bisa hadir di studio.
Tapi saya harap Anda mengikuti diskusi yang sudah terjadi beberapa saat lalu.
Kami menyoroti tentang salah satunya adalah Perda anti LGBT yang dikeluarkan oleh Pemkot Pariaman.
Bagaimana Anda melihatnya ini?
Akhirnya sudah ditetapkan, sudah dimasukkan pasalnya.
Bagaimana Anda melihatnya, Bang Irman?
Jadi dalam Undang-Undang Dasar memang.
Sudah diberikan otoritas kepada negara untuk membuat aturan-aturan yang bisa membatasi, mengurangi hak-hak warga negara.
Tetapi itu bisa semata-mata untuk ketertiban umum, keamanan, dan lain sebagainya.
Aturan-aturan itu bisa muncul dari berbagai macam sumber.
Bisa dari nilai kesusilaan.
Bisa dari nilai-nilai sosial, politik, dan lain sebagainya.
Bahkan misalnya juga ya, misalnya ada.
Suatu saat kita memiliki aturan, misalnya.
Ada sebuah daerah membuat perda agar.
Tidak boleh ada makanan jajanan itu digoreng-goreng, gorengan.
Karena banyak anak-anak kegemukan.
Misalnya seperti itu.
Atau jajanan yang terlalu manis.

tidak bisa ada jajanan yang terlalu manis
Jangan menggunakan gula yang terlalu banyak.
jajanan menggunakan gula yang terlalu banyak
apa adalah alasan kesehatan
Bisa-bisa saja semua seperti itu.
Tinggal tergantung bagaimana apakah nanti ini bertentangan dengan undang undang atau tidak, itu soal lain.
Tetapi pada prinsipnya nilai-nilai yang diadopsi untuk diatur menjadi sebuah aturan negara.
Nah, biasanya aturan-aturan seperti ini.
Mau didesain oleh negara sebagai social control.
Atau sebagai prekayasa sosial.
Tetapi tidak semua aturan yang didesain sebagai social control atau rekayasa sosial.
Itu juga menjadi aman aman saja.
Tidak bertentangan sama undang-undang.
Tergantung nanti bagaimana fenomena yang terjadi setelah aturan itu dibuat. Gitu.
Jadi apakah kemudian ambil contoh kasusnya soal Pariaman ini.
Perda soal yang melarang LGBT.
Apakah kemudian tadi dikatakan tinggal melihat bagaimana
Apa dampak yang ditimbulkan setelah perda itu berlangsung.
Bertentangan tidak sih dengan semangat tata hukum nasional di sini, Bang Irman?
Saya kira belum ada yang saya tangkap ya.
Saya nggak bilang juga tidak bertentangan, tapi.
Yang saya tangkap tadi dari Wali Kota Pariaman itu.
Semangatnya itu adalah social control atau rekayasa sosial.
Ada fakta kejadian yang kemudian berdasarkan input dan output.
Maka lahirlah sebuah legislasi seperti itu.
Karena ini diadopsi dari nilai-nilai kesusilaan, nilai agama.
Jadi itu sah-sah saja.
Apakah kemudian ini nanti kita bilang ini bertentangan atau tidak?
Saya belum sampai ke sana.
Tetapi ini nampaknya oke oke saja.
Oke, baik. Sekarang kita jeda dulu.
Nanti setelah jeda, apa sebenarnya yang disoroti sekarang?
Kalau misalnya memang dikatakan.
Kita tidak boleh anti dengan segala hal yang kemudian berbau agama.
Tadi dikatakan oleh Mas Hendarsam.
Tapi di mana garis merahnya, garis batasnya?
Nanti akan saya tanyakan ke teman PSI.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Bang Surya.
Maksudnya tadi dikatakan kita tidak boleh anti dengan segala hal yang berbau agama.
Tadi kata Bang Hendarsam.
Garis batasnya seperti apa?
Kalau misalnya yang dilihat oleh PSI?
Saya kira pendiri negara Indonesia itu sudah sangat tepat dengan mengatakan Indonesia itu bukan negara agama.
Dan bukan negara sekuler.
Jadi kita sebetulnya bukan anti agama.
Ketika kami menyatakan tidak mendukung perda berbasis agama.
Itu bukan berarti anti agama.
Kami ingin menempatkan bahwa kita punya konstitusi.
Konstitusi itu adalah gabungan rangkuman dari berbagai kepentingan yang berbeda.
Masyarakat kita sudah sangat majemuk.
Di Indonesia tidak ada yang seperti itu.
Jadi konstitusi itulah yang menyatukan kita.
Bagaimana kita bisa berkomunikasi satu sama lain dalam tataran yang egaliter.
Kalau dalam bahasa Perancis namanya citoyen.
Kewarganegaraan. Setiap warga negara itu berhak dilayani apa pun latar belakangnya.
Itu kata undang-undang dasar kita.
Dan inilah yang perlu ditegakkan.
Kalau pelayanan sederhana saja.
Soal pelayanan-pelayanan itu, menurut data PSI, apakah sudah ditemukan ada yang berbeda?
Kemudian.
Hasil penelitian orang namanya Robin Bush misalnya mengatakan.
Perda berbasis agama ini.
Baik yang syariah maupun yang Injil itu.
Datang dari daerah yang korupsinya lumayan tinggi.
Mereka relatif gagal dalam melaksanakan tanggung jawab sebagai pemerintahan.
Jadi pelayanan publiknya relatif jelek.
Dan ini bagian dari komodifikasi agama untuk politik.
Jadi membangun sentimen yang kemudian bisa jadi suara dia pikir.
Biasanya disahkan juga menjelang jelang pemilu.
Biasanya seperti itu.
Dan ini yang berbahaya karena kemudian kita masuk dalam politik yang harusnya itu penalaran.
Jadi pelayanan publik itu kan objektif.
Ini jalan apa tidak?
Kita ngajuin bikin KTP cepat atau lama?
Itu kan mestinya bisa diukur.
Bisa dibikin KPI.
Tapi kalau masuk sentimen, apalagi sentimen berbasis agama.
Ya rumit dong.
Jadi tidak ada indikator yang bisa menyatukan kita sebagai sebuah bangsa yang sudah sangat majemuk seperti ini.
Oke, Bang Hendarsam.
Ya, saya melihat gini.
Satu ya kan, tadi Bung Surya sudah sampaikan bahwa seolah olah ini pengalihan daripada ketidakmampuan pemerintah dan legislatif ya kan terkait dengan kinerjanya.
Seperti itu. Ya saya yang tanya nih tolak ukurnya apa kan gitu kan.
Tiap daerah tentunya punya presiden.
Apakah dari Bung Surya sudah melakukan penelitian?
Apakah terhadap kinerja dari pemerintahan Pariaman.
Kan belum tentu juga.
Jadi kalau semua dikaitkan dengan hal-hal yang sifatnya masih abu-abu, asumsi seperti itu ya kita repot.
Saya balik lagi ke hal yang tadi.
Nggak ada yang salah dengan konstitusi kita bahwa.
Betul bahwa kita bukan negara agama, kita juga bukan negara sekuler.
Tapi harus diingat bahwa agama adalah salah satu sumber hukum kita.
Nah, clear sebenarnya.
Agama adalah salah satu sumber hukum kita.
Ada hukum adat juga dan ada hukum barat juga.
Jadi tiga hal ini yang instrumen hukum kita itu landasannya itu.
Nah, kalau dikatakan masalah moral, morality ya, kita balik lagi lah ke.
kalau ini masalah lgbt saya sendiri secara pribadi ini merupakan salah satu bahaya lain daripada tindakan
Saya sendiri secara pribadi ini merupakan salah satu bahaya lain daripada.
Tantangan kita sebagai orang tua.
Saya orang tua, dengan mungkin kita semua adalah orang tua di sini terkait dengan masalah pengaruh-pengaruh LGBT bagi anak-anak kita.
Kalau dulu tantangan kita mungkin narkoba.
Tentang itu masalah narkoba, masalah minuman keras segala macam.
Cuman ini ada pergeseran.
Saya lihat ada pergeseran bahwa ada ruang yang diberikan yang cukup luas kepada para kaum kaum LGBT.
Ini memang masih pro kontra.
Ya, masih perdebatan.
Tapi kita memang pemerintah punya hak social control ya kan untuk membatasi hal tersebut.
Anda boleh, kalian boleh hidup sama dengan kita di Indonesia, tapi jangan merugikan hak orang lain.
Kita ambil contoh seperti tadi, kalau sudah mengganggu ketertiban umum ya harus diatur lebih lanjut.
Seperti itu. Sama saja seperti.
Koruptor sama saja.
Sama-sama merugikan hak orang lain kan?
Masalah prostitusi saya rasa.
LGBT apa yang merugikannya buat masyarakat?
Ya, yang jelas ini masalah moral.
Kalau kita tanyakan yang dirugikan dalam hukum itu bukan kerugian material.
Ada kerugian imaterial juga.
Saya ambil contoh kan kalau masalah.
Bagaimana mengukur moral itu?
Ukur moral kan jelas.
Dari agama, agama sebagai sumber hukum kan sudah ada.
Bagaimana dengan yang agamanya berbeda?
Apakah moralitas Sekarang saya tanya.
Saya tanyakan kepada Bung Surya.
Apakah LGBT dalam Kristen itu dilarang atau tidak?
Sekarang pertanyaannya, apakah semua agama mendukung LGBT?
Enggak, itu kan Anda tanyakan tadi tentang masalah.
Bisa menyatukan keyakinan berbeda-beda ini dalam satu kerangka yang namanya negara Indonesia.
Ketika Anda Lima agama dan enam agama yang ada sendiri gitu untuk.
Agama Indonesia sudah mengatur bahwa semuanya menentang LGBT.
Agama di Indonesia, ya kan, pada prinsipnya adalah menentang LGBT.
Kan ada yang LGBT juga beragama Muslim, Bukan masalah agamanya.
Aturan agamanya. Aturan agamanya.
Sekarang saya tanyakan, apakah Anda beragama apa?
Contoh. Ya kan? Tidak perlu dijawab.
Ya tidak perlu dijawab. Cuma kan
Seluruh agama sudah pasti.
Ini persis ini Mbak Putri ya.
Persis di sinilah masalahnya.
Kita kemudian jadi seperti hakim yang bisa mengadili sesama kita tanpa proses hukum.
Ini soal sentimen gitu loh.
Soal perasaan pribadi.
Keyakinan personal yang mau diterapkan dalam satu lingkungan publik.
Kami tidak menolak inspirasi dari agama dalam undang-undang, dalam.
Sama, kita juga menolak.
Tadi Pancasila juga mengatur sila pertama ketuhanan Yang Maha Esa. Bang Surya, silakan. Oke.
Jadi kita itu tidak menolak soal agama sebagai inspirasi dalam sebuah regulasi.
Tapi kita butuh yang kita melampaui itu.
Bisa ngobrol, bisa berdialog, bisa bernegosiasi, bisa berdebat.
Kamu agamanya apa?
Saya merasa keyakinan saya lah yang terbaik.
Bagaimana saya terapkan itu pada orang lain yang keyakinannya berbeda.
Apakah dia lebih buruk?
Balik lagi ke masalah balik lagi ke masalah LGBT.
Sudah jelas seluruh agama yang diakui di Indonesia menentang dan tidak setuju dengan masalah LGBT.
Jadi nggak perlu lagi ditarik masalah isu-isu lain.
Ini kan kita bicara masalah LGBT.
Udah clear kok. Ya kan masalah itu.
Tapi kemudian pertanyaan, saya menangkap pertanyaan disampaikan oleh Bang Surya itu.
Jadi jangan, maksud saya jangan ditarik ini secara general akhirnya politis kan gitu.
Saya menangkap pertanyaan yang disampaikan Bang Surya itu.
Yang juga pertanyaan yang sama tadi saya sampaikan.
Kepada Wali Kota Pariaman.
Kemudian bagaimana untuk mengidentifikasinya.
Bagaimana untuk misidentifikasi?
Mungkin itu juga yang kemudian menjadi ketakutan.
Termasuk munculnya polisi-polisi moral.
Bagaimana menurut Anda kira-kira untuk menyiasati agar itu tidak terjadi sekarang?
Ya sekarang masalahnya ada nggak hal tersebut itu terjadi di Pariaman?
Dilihat dulu dong gitu loh.
Sudah ada, sudah dijelaskan tadi.
Bahwa sudah ada petugas petugas khusus yang akan melakukan penyidikan.
Kalau nggak puas, ada judicial review terkait dengan hal tersebut ke Mahkamah Agung.
Karena simpel sebenarnya. Kan.
Jadi bisa dilakukan judicial review kok ke Mahkamah Agung. Jadi.
Ya itu lagi, balik lagi.
Kalau kita apa namanya itu semua masalah agama kita alergi ya repot kita jadi kayak gitu kan.
Oke, oke. Bang Irman.
Ya, Bang Irman masih bersama kami?
Iya, Bang Irman, tadi juga pertanyaan yang sama juga saya sampaikan kepada Wali Kota Pariaman.
Sekarang juga saya sampai tanyakan kepada Anda.
Bagaimana kemudian bisa memastikan untuk hal seperti ini agar tidak muncul ekses?
Banyak ketakutan yang dikhawatirkan oleh teman-teman dari LSM.
Bahwa perda-perda berbasis agama ini takutnya nanti menimbulkan diskriminasi terhadap kelompok-kelompok tertentu.
Tergantung ya, tergantung.
Begini, misalnya ya, misalnya ada nilai agama diadopsi, kemudian itu diterapkan secara umum.
Diterapkan secara umum dan itu mengganggu keyakinan agama orang.
Nah, itu yang kemudian bisa bermasalah.
Tapi ada nilai agama yang kemudian diadopsi, ternyata agama lain juga oh sama aja gitu, nilai kita sama aja. Kan.
Itu tidak ada masalah.
Atau ada nilai agama juga diadopsi, tetapi tidak diberlakukan kepada agama lain misalnya.
Itu kalau tidak salah perbankan syariah kan yang mau ke bank syariah silahkan.
Undang-undang perkawinan.
kan yang mau ke bank syariah tidak
Umat muslim aja. Kan?
Apalagi itu banyaklah aturan-aturan seperti itu.
Kecuali misalnya ya ada aturan nilai agama tertentu kemudian diterapkan kepada semua agama dan mengganggu keyakinan agama orang itu.
Itulah yang kemudian saya bilang bisa jadi ini bertentangan sama undang-undang.
Nah, seperti itu bisa jadi.
Tetapi basis konstitusi kita, undang-undang dasar kita, mungkin itu ya.
Nah, tetapi yang mudahnya aja, yang gampang dicerna. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, itu di pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Itu mudah dicerna nilai agama.
Dia tidak akan bisa menjadi presiden ketika dia tidak bersumpah atas nama keyakinannya.
Kalau dia Muslim, dia bilang demi Allah, saya bersumpah.
Tidak akan lolos dia jadi presiden kalau tidak bersumpah demi agamanya di situ.
Nah, itu seperti itu.
Lagi, tujuan pendidikan itu apa?
Nah, beriman, bertakwa, dan berakhlak mulia.
Ini nilai-nilai agama semua di situ.
Nah, dan nilai ini ternyata orang tidak keberatan karena nilai-nilai yang kita adopsi semuanya agama lain juga, oh iya nggak ada masalah.
Ada keyakinan orang yang terganggu, misalnya.
Ada daerah mengatur LGBT.
Sementara ada agama lain LGBT itu adalah keyakinannya.
Wah, itu menarik itu.
Misalnya ada ya.
Nah, misalnya ada seperti itu.
Wah, ini yang saya bilang bisa jadi ini kemudian problem di kemudian hari.
Tapi kalau tidak ada problem, ya.
Dan jika nantinya kemudian jika ada ekses, jalur yang ditempuh juga bisa kemudian digunakan jalur hukum, ajukan judicial review kepada Mahkamah Agung seperti biasa saja.
Iya, kalau ada yang merasa dirugikan ya diuji saja.
Dia bertentangan sama undang-undang.
Tapi ini pertanyaan yang saya paling tidak suka sebenarnya kalau begini.
Karena saya mau kalau dari awal udah bermasalah, jangan dibuat masalah.
Kan kira-kira seperti itu.
Karena tidak bagus juga kalau ada aturan bawa aja ke Mahkamah Agung.
Jangan juga begitu, nggak bagus juga.
Tapi kalau ada aturan yang memang dari awal sudah bermasalah, mari kita untuk memperbaiki aturan itu.
Agar tidak selalu membebankan kepada institusi kekuasaan kehakiman.
Tapi sampai saat ini, kalau kita berbicara tentang apakah aturan-aturan berbasis agama itu boleh mengadopsi nilai-nilai agama, jawaban konstitusi tidak ada masalah.
Karena konstitusi itu sendiri mengadopsi nilai-nilai agama itu dalam struktur rohnya, denyut nadi konstitusi itu.
Bang Irman Putra Sidin, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terakhir dari Bang Surya dan Bang Hendarsam.
Bang Surya dulu, terlebih dulu.
Kalau memang sudah ada dianut nilai-nilai itu dalam berbagai peraturan, lantas kenapa masih ada yang merasa perlu bikin perda berbasis agama?
Ini nggak ada penjelasan lain.
Memang ini politik gitu loh.
Artinya politisasi agama untuk meraih dukungan.
Kedua, ini juga kalau menurut penelitiannya Robin Bush, sudah ada penelitiannya, bro.
Itu dia cek 34 provinsi, ratusan kabupaten itu.
Dia katakan bahwa ini bagian dari upaya kamuflase dari kegagalan tata administrasi negara di situ.
Pariaman belum ada bukti.
Tapi barangkali apa yang jadi pertimbangan bukan semata mata karena memang niat tulus untuk menegakkan itu.
Tapi memang bagian dari politik.
Nah, itu yang berbahaya.
Karena politik kalau sudah menggunakan agama, kita hilang dong.
Jadi masing-masing akan merasa dia paling benar dan karena itu berhak mengadili yang lain.
oke itu yang dikhawatirkan ya
Masing sangat sangat personal diterapkan pada situasi publik yang sulit diterapkan dalam situasi publik.
Oke, itu yang dikhawatirkan. Bang Edarsam.
Ya, seperti tadi saya menanggapi dari Bung Surya.
Satu, bahwa nggak akan ada pengadilan sosial terkait dengan hal tersebut.
Ya kalau ada pengadilan sosial nggak perlu ada hukumnya.
Instrumen hukum sudah ada, penegak hukum juga sudah ada ya.
Jadi tinggal dijalankan saja mengenai masalah itu.
Kedua, terkait dengan masalah penelitian tadi.
Ya saya mengerti lah di satu sisi PSI mungkin punya jalur seperti itu.
Karena dengan menunjuk.
Apa namanya itu, pemerintah-pemerintah yang ada pada saat ini.
Karena apa? Karena PSI kan saat ini belum memerintah.
Jadi belum ada wakilnya, belum ada kader-kadernya yang duduk di sana.
Jadi ya tinggal tunjuk aja kan gampang seperti itu.
Cuma nggak tahu kalau udah di pemerintahan kan bisa berbeda kan seperti itu.
Rasanya enggak sih, kita akan tetap.
Jangan dipotong dulu.
Nah, jadi hal-hal tersebut itulah yang akhirnya saya juga selain kalau dibilang ada politisasi agama.
Jangan juga ada politik.
Politisasi sekuler seperti itu.
Gitu aja gampang.
Jangan ada politisasi orang yang anti terhadap agama juga.
Seperti Bang Irman tadi sudah sama senada dengan apa yang saya katakan.
Ruh hukum kita ini adalah agama salah satunya.
Jadi nggak perlu kalau kita semua akhirnya kayak gitu ya rusak tatanan hukum kita.
Kita harus buat blueprint baru terhadap hukum kita.
Ya kan, jadi kalau mau konsisten ya semuanya gitu.
Artinya dari undang-undang dasar sudah berubah.
Ya kan seperti itu.
Apa mau kayak gitu kita kan?
Butuh waktu berabad-abad kita untuk mereformasi itu lagi.
Jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan?
Nggak ada sama sekali, nggak ada.
Termasuk diskriminasi-diskriminasi yang mungkin terjadi.
Kita kalau bicara masa kekhawatiran, saya ambil analogi contoh seperti ini.
Kalau kita akhirnya melihat ada orang kesetrum karena listrik.
Wah, listrik berbahaya.
Ya, karena bisa mengakibatkan orang meninggal dunia seperti itu.
Gara-gara itu kita akhirnya semalaman kita nggak pakai listrik lagi.
Ya artinya bukan salah di listriknya.
Salah itu di penegakan hukumnya.
Salah itu di oknum-oknumnya.
Bukan di masalah hukumnya.
Jadi nggak boleh kita reaktif terhadap suatu gejala yang timbul.
Ekses yang timbul, kita nggak boleh juga reaktif.
Kita harus pilah-pilah.
Oh, hukumnya betul.
Penegakan hukumnya mungkin salah.
Atau ada masyarakat tertentu yang melakukan penegakan hukum sendiri, ya kan?
Tanpa melibatkan instrumen hukum yang ada.
Sekalipun penegakan hukum itu kemudian berbasis kepada hukum yang ada itu.
Iya, seperti itu.
Berarti juga bisa dilihat.
Oh, tapi kita harus bedakan antara orang yang ingin apa nama itu menghakimi orang lain dengan melalui kacamata.
Instrumennya ada kok.
Itu udah ruhnya masuk ke dalam instrumen hukum.
Terima kasih Bang Surya sudah bergabung bersama kami.
Bang Hendarsam juga terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.
Terima kasih, Bang.
terima kasih bang